Ya, kini sejumlah mal di Jawa Barat sudah kembali dibuka setelah sempat tidak beroperasi di beberapa waktu sebelumnya.
Namun hal ini bukan berarti Jawa Barat bebas COVID-19.
Dan berikut adalah data terkini persebaran COVID-19 dari laman picobar.co.picobar.jabarprov.go.id.
Kita lihat bagaimana pertama kali kota yang akan saya sisir adalah kota Depok di Jawa Barat yang berjarak sekitar 40 km daripada kota Jakarta.
Ini merupakan salah satu kota penyangga.
Kalau tadi di informasi sebelumnya ada 16 mal sudah buka sejak hari Senin kemarin.
Kalau kita lihat kasus di Kota Depok sendiri hingga hari ini ada 285 orang.
Lalu kita bergeser sedikit ke kota lain yang ada di kawasan Bekasi.
Di Kabupaten Bekasi, Jawa Barat ada jumlah kasus per 16 Juni kemarin ada 27 kasus.
Lalu kita bergeser sedikit ke kota Bekasi, ada tiga.
Nah, kalau Bekasi ini merupakan salah satu kota penyangga ibu kota.
Di mana memang banyak sekali.
Perkantoran, kemudian juga pabrik.
Di mana warga masih melakukan aktivitas keseharian di sana.
Jumlah kasus hingga kemarin ada 302 kasus.
Kita bergeser ke Kabupaten Bogor.
Kabupaten Bogor, Jawa Barat ada 161 kasus.
Salah satunya tadi di Cilengsi.
Di Pasar Cilengsi sendiri akan dilakukan rapid test.
Mengingat di sana cukup banyak yang dinyatakan positif COVID-19.
Lalu kita ke Kota Bogor sendiri.
Dari kabupaten kita ke Kota Bogor.
Jumlah kasus di Kota Bogor sendiri ada 50.

Klaster di Bogor sudah menyusut.
Sejak adanya kasus sebelumnya terkait dengan beberapa jemaah di kawasan Serpong dan sekitarnya.
Tapi saat ini memang sudah cukup berkurang signifikan.
Tapi bukan berarti Anda di kawasan Bogor bisa beraktivitas meninggalkan rumah.
Kemudian ke pusat perbelanjaan dan pasar tradisional untuk berbelanja.
Mengingat kasus ini masih bertambah sebanyak 55 orang.
Lalu kita ke Bandung.
Kalau di Kabupaten Bandung, Jawa Barat ini masih ada 39.
Kasus dan memang.
Di Bandung sendiri, klaster paling banyak adalah di sejumlah pasar tradisional.
Kalau kita lihat sementara kalau di Kabupaten Bandung.
Dengan jumlah kasus terakhir adalah 21 orang yang dinyatakan positif COVID-19 di seluruh Jawa Barat.
Dari sekitar 2.000 kasus positif COVID-19 sejak awal hingga 16 Juni kemarin.